Setia kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945.
1945. 2. Tunduk kepada hukum dan memegang teguh disiplin keprajuritan. 3. Taat kepada atasan dengan tidak membantah perintah atau putusan. 4.
Menjalankan kewajiban dengan penuh rasa tanggung jawab kepada tentara dan negara Republik Indonesia. 5.
Memegang segala rahasia tentara sekeras-kerasnya.